Minggu jam 10 pagi.
Kakinya belum dibayar, Mbak. Silakan Mbak bayar dulu di kasir ya, Mbak. Kenapa Mas Daniel lari dari aku?
Apa Mas Dhani sengaja menghindar dari aku?
Aduh, Mbak, masa malam-malam nawarin kartu kredit.
Mas Yuda mata-matain aku.
Ternyata kamu ketemuan sama perempuan ini.
Mas, ini kan Mbak Mira yang udah pernah aku ceritain.
Dia orangnya baik.
Tapi kamu gak tahu kan asal usulnya.
Mas, pokoknya Mas Yuda nggak usah khawatir.
Mbak Mira ini orangnya baik, Mas.
Modus kejahatan di Jakarta tuh macam-macam.
Kamu jangan lagi ketemu sama dia.
Aku nggak mau sesuatu terjadi sama.
Paham?
Rajin ya supaya jadi anak yang hebat.
Ya, Bu. Supaya nanti Bapak bangga ketemu sama kalian.
Kalian. Iya, Bu.
Indah janji Indah.
Bakal jadi anak yang
Pinter, biar kalau bapak
Bapak jadi bangga sama Indah. Masya Allah.
Kamu pasti seneng banget kalau ketemu Ilham sama Indah.
Mereka anak-anak yang hebat.
Ini lagi di sekolahnya anak-anak, Ces.
Ini baru mau berangkat ke pabrik.
Eh, ntar beliin gue roti dong.
Nitip sekalian kalau lewat minimarket ya.
Gue belum sarapan.
Lu bawa Mira keluar dari Jakarta.
Lu aja baru DP 40 juta.
Kan masih kurang 20 juta.
Selesaiin dulu tugas lo.
Baru gue lunasin.
Baru gua kerjain.
Enak banget lu ngomong, aturan dari mana tuh?
Hidup gua nih nggak tenang.
Selama Mira masih ada di Jakarta.
Makanya lu.
Baru hidup lu tenang.
Ini yang lo harus ngerti.
Rekening gua itu dipantau.
Istri gue mantau.
Jadi keluar masuknya dana anggaran itu istri gue pasti tahu.
Kalau gue transfer terlalu besar, dia bakalan curiga.
Ya itu urusan lu, Dhani.
emang kamu pengen atur
Udah lu sarapan aja.
Jalan. Lu turun.
Emang lu bos gue, tapi rahasia lu di tangan gue.

Ya kesel lah gue, bunuh gue.
Paling gua mati, belum tentu gua masuk neraka.
Tapi lu bunuh gua, pasti masuk penjara lu.
Dan lu gak akan kuat hidup di penjara.
Gak akan sekuat gue.
Lu akan mati di penjara.
Dan lu akan kehabisan semua harta benda lu yang lu dapetin secara haram.
Sarapan.
Lo. Roti.
dan lu akan kehabisan semua

Mbak.
Kayak suara Mas Dhani.
Apa perasaan aku aja kali ya?
Uangnya pas ya, Pak. Ya, makasih.
Mbak ya. Hah, bener itu suaranya Mas Dhani.
Pak, Pak.
Jalan, Wo, jalan.
Buru-buru amat sih, makan dulu gua.
Apa sih lo?
Roti lo. Mas Dhani mana? Lu kenapa sih? Lu lihat tuh.
Bukan ini mobil Mas Dhani ya? Si Mira. Ngapa bisa ada di sini lo? Mana gua tahu. Makanya jangan berhenti di sini lo. Lu yang berhenti, cepat jalan.
Permisi Mbak, kos kakinya belum dibayar, Mbak. Silakan Mbak bayar dulu di kasir ya, Mbak.
Kenapa Mas Dhani lari dari aku? Apa Mas Dhani sengaja menghindar dari aku?
Apa sih itu orang? Lu juga hati-hati dong kalau nyetir. Kalau sampai
Urusan sama polisi kita. Jalan.
Ngapain sih lo berhenti?
Apa lu nggak mikir? Kalau tadi lu ketangkep sama Mira, urusannya juga kan sama polisi. Nggak
Usah ngajarin gua lo. Ngoceh aja lo. Udah jalan. Gua terlambat nih.
Wah, wah, wah.
Wak.

Mira? Mas, Mas Jarwo, tolong antar saya ketemu Mas Dhani sekarang juga.

Jarwo pasti tahu kan di mana Mas Dhani tinggal. Mas, tolong anterin saya ketemu sama Mas Dhani. Sekarang juga.

Mira tenang dulu ya.
Mira tenang dulu.
Mas, tadi saya ngeliat Mas Dhani.
Tapi begitu Mas Dhani ngeliat saya, Mas Dhani malah kabur.
Mas Dhani seakan-akan menghindar dari saya, Mas.
Tolong Mas Jarwo anterin saya ketemu sama Mas Dhani sekarang juga, Mas.
Mira, iya, Mira tenang dulu.